Mudik dengan cara unik juga dilakukan pria bernama Ageng Satria.
Ageng nekat mudik dengan mengayuh sepeda dari perantauan di Tangerang, Banten.
Menuju kampung halamannya di Kebumen, Jawa Tengah.
Pria yang berprofesi sebagai kuli bangunan mengaku sudah melakukan perjalanan 3 hari 2 malam.
Dan tiba di wilayah Cirebon, Jawa Barat Minggu siang.
Ageng mengaku mudik menggunakan sepeda terpaksa dilakoninya.
Agar terhindar dari penyekatan petugas.
Bawa apa aja, Pak? 3 hari ini.
Malam.
Hari 2 malam.
kenapa sih pak memilih sepeda ini pak
Sepeda ya pakai sepeda.
Ageng mengaku aksi nekat mudik yang dilakukannya melanggar kebijakan pemerintah.
Namun rasa kangennya terhadap keluarga tak terbendung.
ageng memperkirakan dirinya akan berjalan ke tempat lain
Akan sampai ke kampung halaman pada Kamis malam.
Tim Liputan, CNN Indonesia.